Kita beralih ke berita olahraga.
Sebuah sayembara logo baru klub sepak bola Malang United yang sedang viral di media sosial.
Berubah menjadi cemoohan di kalangan netizen.
Mereka menyindir panitia karena hadiah sayembara dinilai terlalu kecil.
Alih-alih mendapatkan logo yang diharapkan, klub malah banjir cibiran dan kiriman meme dari warganet.
Sayembara logo baru klub sepak bola Malang United mendadak viral di media sosial.
Bukan karena sukses mendapat pengganti logo berupa ikon kuda hitam yang diharapkan.
Penggelar sayembara malah kebanjiran kiriman logo-logo lucu hingga meme parodi.
Dari mulai kuda yang digambar seadanya,
Hingga macan Cisewu yang sempat viral karena dinilai lucu.
Ternyata, banjir meme parodi untuk Malang United ini bukan tanpa maksud.
Warganet rupanya sengaja mengirim meme parodi sebagai sindiran.
Karena hadiah yang ditawarkan.
Panitia dinilai warganet terlalu kecil.
Pemenang lomba memang dijanjikan hadiah sebesar 1 juta rupiah.
Hadiah yang dinilai tak sepadan untuk ukuran klub sepak bola yang bermain di liga profesional.
Sebagian warganet bahkan menganggap panitia lomba logo hanya sedang bermain-main.
Presiden Klub Malang United Joko Purwoko pun langsung menanggapi respon warganet.
Meski mendapat cibiran, menurut Joko sudah banyak karya yang diterima panitia sayembara.
Ibarat pepatah anjing menggonggong kafilah berlalu, kritik dan cemoohan warganet tak menghentikan gelaran sayembara.
Manajemen klub Malang United menegaskan sayembara akan terus berjalan hingga batas waktu yang ditentukan.
Apakah Anda berminat?